Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menurut Gibran, usulan itu hal yang bagus.
Gibran menilai saran dan nasihat dari presiden terdahulu.
Dalam Presidential Club bisa jadi masukan yang bagus.
Menurut Gibran, tujuan Presiden Club.
Untuk menyatukan para mantan pemimpin bangsa.
Financial Club ya. Saya kira bagus ya.
Untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin.
Senior-senior, sesepuh, saya kira bagus sekali.
Agar bisa mendapatkan masukan-masukan.
Dari beliau-beliau yang sudah berpengalaman.